Buah-buahan zaman dulu beda loh dengan buah masa kini yang banyak diserbu buah impor.
Kalau zaman dulu kebanyakan dari hasil kebun sendiri.
Coba, apa Anda tahu buah rukem?
Asyiknya saya diizinkan pemilik pohon untuk memetik langsung buah rukem.
Buah rukem ukurannya kecil, diameternya cuma 2 hingga 2,5 cm.
Sepat, dan sedikit asam.
Buah rukem yang masih muda berkhasiat loh.
Kandungan taninnya membuat buah ini dijadikan obat diare dan disentri pada zaman dulu.
Apalagi ya buah-buahan lokal yang sering kita temui pada zaman dulu?
Ada alkesa, sawo, jamblang, cerme, dan masih banyak lagi.
Ini nih buah alkesa.
Beruntung saya masih bisa menemukan penjualnya di bilangan Jakarta Selatan.
Buah yang sering disebut sawo Belanda ini asalnya dari Amerika Tengah dan Meksiko.
Teksturnya mirip perpaduan ubi, labu, dan sawo dengan rasa yang manis.
Bang Akbar penjualnya tak menjual setiap hari karena bergantung masa panen.
Harga per kilogramnya Rp30.000.
Ya karena itu, karena langka.
Dan yang metiknya otomatis kan dia pohon-pohon tua.
Pohonnya tinggi besar.
Nah, itu yang mahal tuh bukan buahnya sebenarnya.
Upah yang metiknya.
Setelah mencoba buah alkesa, yuk.
Ikut saya ke Tangerang Selatan untuk berburu buah langka lainnya.
Saya menemukan hanya ada satu pohon buah jamblang di halaman rumah warga.
Buah jamblang juga dikenal sebagai duwet atau jambu keling.
Warnanya hitam jika matang dengan rasa manis sedikit sepat.
Oh iya, waktu kecil Anda pernah mengkonsumsi buah cermai nggak?
Kebetulan banget di sini ada pohonnya loh.
Buah cermai sering diolah menjadi manisan yang harganya dapat mencapai Rp60.000 per kilogram.
Nah, ini bentuk buahnya seperti ini.
Kecil berwarna hijau segar.
Ya. Buah cermai namanya ini.
Tapi saya mau coba, penasaran mau coba dulu rasanya gimana.
Saya bersihkan dulu. Bismillahirrahmanirrahim.
Buah jadul kini semakin langka.
Banyak generasi muda yang bahkan tidak tahu keberadaan buah-buahan ini.
Apa ya penyebabnya?
Kita sebut buah langka karena memang ketersediaan produknya sudah di pasar sudah nggak ada.
Kenapa ini terjadi?
Dia menjadi langka.
Yang jelas secara ekonomi kurang menguntungkan.
Duh, jadi kangen masa kecil ya.
Buah-buahan inilah yang dulu mewarnai aktivitas kanak-kanak kita.
Semoga keberadaannya masih bisa dipertahankan.
Tahankan ya.
Raff Raff Kaffi, Fajar Ahmad, Jakarta.